Rumah duka almarhum Haringga Sirla, supporter Persija yang tewas dikeroyok supporter Persib Bandung.
Selasa pagi dipenuhi karangan bunga dari berbagai kalangan. Salah satunya dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Suasana duka masih terasa di rumah almarhum Haringga Sirla, rumah di Jalan Bangun Nusa RT 09 RW 03 Cengkareng Timur, Jakarta Barat ini.
Sejak Selasa pagi terus didatangi oleh kerabat, keluarga, dan warga sekitar.
Tidak hanya itu, banyak karangan bunga dari sejumlah kalangan yang turut berbela sungkawa atas meninggalnya almarhum memenuhi jalan masuk ke rumah duka.
Di antaranya adalah karangan bunga dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Di mata kerabat, almarhum Haringga Sirla adalah sosok yang baik dan tidak pernah terdengar punya masalah.
Banyak rekan almarhum yang kaget atas kejadian ini.
Haringga Sirila merupakan anggota supporter kesebelasan Persija Jakarta atau The Jackmania Cengkareng Timur.
Dari kecil ketahuan kagak pernah bermasalah, Bang. Jadi pas dia kayak gitu kita kaget lah, kok dia bisa kayak gini. Padahal dia ininya di rumah kalem-kalem aja, udah gitu royal sih orangnya. Kalau setiap ke mana-mana dia suka bawa oleh-oleh buat anak-anaknya tuh yang diturunin.